Presiden Joko Widodo mengatakan perubahan indeks harga saham gabungan IHSG mencetak rekor baru di level 6.025 merupakan dampak psikologis pasar.
Presiden Jokowi mengharapkan rekor baru IHSG tak lekas menurun sehingga dapat berdampak pada sektor real.
Hal ini juga diharapkan dapat berpengaruh ke sektor usaha kecil dan menengah sehingga dapat dinikmati semua kalangan.
Sebelumnya pada Rabu lalu, IHSG mencetak rekor baru yakni menguat 75,35 poin atau sebesar 1,23% ke level 6.025 setelah bergerak di zona hijau dari 5.000.
IHSG ataupun penguatan indeks terjadi karena laporan keuangan perusahaan-perusahaan yang terdaftar di lantai bursa menunjukkan perolehan positif.
Selain itu, IHSG juga didorong faktor sentimen dan persepsi dalam negeri yang juga positif.
Buah batas psikologis ya 6.000 itu kan psikologis. Bisa masuk ke 6.000 ya moga-moga nggak turun tapi naik terus.
Sehingga yang kita harapkan uang itu, dana itu tidak hanya muncul di portofolio, tetapi bisa masuk ke sektor-sektor real.
Utamanya usaha kecil, usaha menengah yang bisa juga ikut menikmati dari kenaikan indeks harga saham gabungan yang ada.